Tidak memiliki biaya untuk berobat, seorang pria meninggal di gubuk liar yang dihuni bersama istrinya di Jalan Kanal Banjir Barat, Gambir, Jakarta Pusat.
Sejumlah warga dan petugas PPSU mengangkat tubuh wanita yang pingsan saat mendapati suami tercintanya meninggal di gubuk liar yang mereka huni di Jalan Kanal Banjir Barat, Gambir, Jakarta Pusat, Sabtu siang.
Saat siuman, wanita ini histeris.
Suami wanita ini adalah Ian, pria berusia 70 tahun yang sejak setahun lalu tinggal hanya beralaskan balai kayu dengan atap terpal seadanya di bahu jalan pemisah antara rel kereta dengan Kali Ciliwung.
Almarhum diketahui sudah lama menderita sakit dan hanya bertahan di dalam gubuk karena tidak memiliki biaya untuk berobat.
Usai diidentifikasi oleh polisi, jasadnya dievakuasi petugas Dinas Pemakaman DKI ke kamar jenazah Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Seperti diketahui, belasan gelandangan yang berprofesi
Sebagai pemulung juga tinggal di lokasi ini.